Ada informasi soal kuliner, sate Madura identik dengan bumbu kacangnya yang khas.
Namun lain halnya sate Madura yang dijajakan di Bandung ini yang justru disajikan tanpa bumbu kacang.
Ya, namanya Sate DJ karena keunikannya sate DJ ini terjual hingga 13.000 tusuk per hari.
Wah, dengan omset ratusan juta rupiah per bulan.
Kepulan asap dan aroma khas sate di sudut Jalan Sudirman, Bandung mengundang warga yang melintas untuk mampir.
Sate DJ atau sate di jalan sejatinya adalah sate khas Madura.
Berjualan sejak 1984, penjajahnya bertransformasi menghilangkan identitas sate Madura pada tahun 2000.
Biasanya sate Madura terkenal dengan kelezatan bumbu kacangnya.
Namun di sini, sate tanpa bumbu justru menjadi andalan.
Sate hanya dicelupkan pada racikan rahasia, yakni bumbu asin atau asin pedas sesuai dengan selera sebelum dibakar kering.
Karena biar ada yang baru aja, kan udah biasa kan kalau bumbu.
Jadi kalau sampai kayak gini kan beda, nggak ada lagi.
Meskipun disajikan kering, sate ini memiliki sensasi rasa yang berbeda.
Sate ini pun memiliki tekstur yang empuk karena potongannya dibuat tipis dan kecil.
Ratusan pengunjung yang pada umumnya anak muda menyerbu tempat ini khususnya pada malam hari.
Sate DJ buka pukul 5 sore sampai 2 dini hari.
Rasanya ya memang khas ya, karena pedas terus asin, terus beda lah dengan.
Sate yang lain, makanya ngebuat pasti kalau malam nih beres dari mana pasti kita makan di sini.
Satu tusuk sate daging ayam dibanderol Rp1.000.
Sedangkan sate daging kambing dan sapi Rp1.700.
Tak tanggung-tanggung, penjajah sate di sini dapat menjual 12.
1.000 hingga 13.000 tusuk perharinya.
Karena keunikannya, warung sate DJ berhasil mendapatkan omset hingga ratusan juta rupiah per bulannya.
Dian Permatasari, Bandung.